Di sebuah kafe yang berada di Jalan Braga, Kota Bandung, kreasi itu bisa menjadi berbagai macam lagi.
Atau bantuan dari mana pun.
Udah belum masuk fitnessnya?
Waktu itu pernah bikin open house juga ya kok ya?
Buka-buka juga ya sendiri, bener-bener kayak makan malam dan makan pagi biasa.
Sesuai dengan data yang sudah ada di kementerian masing-masing.
Karena kayak udah reward apa yang gue udah perjuangan segila itu gitu.
Kenapa? Karena ada dua faktor pendukung di dalam undang-undang tersebut.
Sementara kapasitas produksi per bulan dengan sekitar 50 pegawai, rata-rata mencapai 1.800 unit.